Adriana, besok lo gak perlu transfer ke rekening gue.
Karena gue udah ambil sendiri uang gue.
Syuting iklannya terus aku di blacklist, Mas.
Kenalin Tante, ini papi aku.
Oh, papi. Iya, papi aku. Cocok. Kenalin, saya Marisa. B nama saya. Oh iya. Senang sekali saya bisa ketemu dengan Anda. Iya.
Senang kenalan juga sama Anda. Tapi Be, tahu nggak? Adriana ini bakal jadi calon model.
Sangat terkenal. Ah, iya. Alhamdulillah. Dia cantik sekali, luar biasa.
Ada yang lupa. Oh, saya harus meeting, saya harus meeting. Kalau gitu saya jalan duluan ya. Oke. Tante.
Adriana, ajak papinya main ke rumah. Cocok? Iya, cocok, Tante.
Bos aku juga. Tadi bos, tadi juga bos aku. Bos, bos. Ya, nggak tahu kok banyak bos ya di
Gimana sayang? Mau pesan apa makannya? Mas, setelah aku pikir-pikir.
Aku ngerasa aku kayak mau masuk angin gitu, Mas. Kayak mau sakit, enak banget badan aku gimana.
Pulang aja ya, Mas, ya. Mungkin karena aku nggak biasa kerja di kantoran, terus sekarang kerja di.
Kantoran jadi kayak capek gitu deh, Mas. It's okay. Nggak ada masalah buat Mas. Kamu capek, kita pulang, kita.
Istirahat, nggak ada masalah. Apa pun akan Mas lakukan buat kamu, sayang. Oke. Papa ajak anaknya pulang dulu.
Adriana, lo tuh gimana sih? Lo tau gak sih gue tuh dipermaluin di depan.
Semua orang gara-gara gue gak bisa bayar bensin tadi. Kenapa sih lo gak transfer-transfer?
Maafin aku bener-bener lupa, Mas. Maafin aku lupa.
Karena kan banyak hal yang harus aku pelajari di kantor.
Iya Reva, karena hari ini kan hari pertama Adriana masuk kerja.
Jadi banyak sekali yang harus Adriana pelajari.
Jadi wajar lah kalau lupa ya.
Pi, dia itu cuma banyak alasan aja.
Ya lo kan bisa suruh orang lain kayak transfer.
Reva, jaga omongan kamu ya.
Biar bagaimanapun Adriana adalah mami kamu.
Jadi sekesal apa pun kamu, kamu tidak boleh bicara kasar sama Adriana.
Apalagi pakai omong apa tadi?
Yaudah, sekarang gini aja deh, Pi.
Kalau papi emang masih sayang sama aku maunya uang bulanan aku ditransfer langsung ke aku.
Gak usah lewat dia, ribet.
Khusus buat uang harian kamu, jajan kamu, langsung papi yang transfer sama kamu. Ya.
Mas, kita kan udah bikin perjanjian.
Masalah uang tentang perumahan itu memang aku yang pegang.
Mas, Reva, aku janji deh besok pagi-pagi banget aku langsung transfer ke kamu.
Hari ini aku bener-bener lupa, aku janji pagi-pagi banget aku langsung transfer ke kamu.
Aku yang salah.
Gue curiga, pasti Adriana tuh gak bener-bener mau transfer uangnya ke gue.
Ambil sendiri uang gue. Reva. Sopan.

Ah, nggak usah, Pi. Aku langsung pergi duluan aja ya.
Gue cabut dulu ya.
Pakai lu gua, lu gua, papi kan gak suka kamu pakai lu gua, lu gua.
Bi, aku sama Adriana kan umurnya gak beda.
Jauh. Jadi.
Aku ngerasa kalau aku ngomong kayak gitu jadi lebih akrab, lebih deket.
Yaudah Pi, duluan ya.
Tumben Reva gak nanya uang bulanannya.
Ah, bodo amat, biarin aja.
Nanti-nanti aja gue transfernya.
Itu juga kalau gue gak males.
Itu jangan lupa transfer buat uang bulanannya Reva ya.
Adriana, Dio adek kamu tuh kasian minta dibeliin sepeda.
Lagian teman temannya tuh udah pada punya sepeda semua.
Terus dia cuma bisa bengong doang ngeliatin temen temennya main sepeda.
Iya mah, nanti Adriana ke rumah dulu.
Yaudah buruan, Mama tunggu ya.
Mas, kayaknya Mas duluan aja deh, aku naik taksi.
Karena aku harus ke rumah mama dulu, Mas.
Gak apa-apa, biar nanti Mas antar kamu ya.
Aku mau banget sih, Mas.
Tapi kayaknya aku agak lama karena aku harus beli sepeda dulu buat Dio.
Buat Dio, bukan kemarin kamu beliin apa itu?
Mas B itu buat Boy, bukan buat Dio.
Gini mas, aduh aku minta maaf banget ya mas.
Jadi tadi mama telepon.
Teman-temannya dia itu pada naik sepeda semuanya.
Kasian Dio nangis pengen naik sepeda juga gitu loh, Mas.

Thank you, Mas.
Woi, Yan, jam segini lu belum bangun. Lu kagak sekolah apa?
Mandi sana.
Ini orang telat baru tahu rasa lu.
Lagi malas sekolah, Mak.
Ian mau pindah aja ya, Ma.
Hah? Lah kenapa lu
Pindah.
Gini nih, Mak, ya. Yang pertama.
Guru-guru kayaknya udah pada gak demen sama Ian.
Dikit-dikit Ian, dikit-dikit Ian yang disalahin lagi.
Yang mana gurunya?
Biar lu gue anterin anak sekolah ya.
Biar gue gibet tuh guru.
Ah, ya, udah buruan mandi.
Jangan, Ma, jangan, Ma.
Itu kalau mau main kibas-kibas aja, Ian Ian juga yang kena.
Kalau misalkan mau nyamperin, nanti Ian Ian juga main jelek.
Yang dapat nilai jelek Ian, yang rugi Ian juga, Mak.
Jangan nyamperin dong, Mak.
Jadi lu mau pindah sekolah ke mana?
SMU Merah Putih.
Lah, kenapa lu mau pindah ke situ?
Emang bagus tuh sekolahan?